Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM, Penny Lukito mengatakan pihaknya telah menerbitkan
Emergency Use Authorization atau izin penggunaan darurat terhadap 7 vaksin COVID-19 ke depan.
Ke depan, BPOM akan segera menerbitkan izin penggunaan terhadap sejumlah vaksin lain.
Demi mempercepat target vaksinasi.
Ketujuh vaksin yang sudah mendapat izin darurat adalah Sinovac, Bio Farma, AstraZeneca Sinopharm,
Moderna, Pfizer, dan juga Sputnik V asal Rusia.
Serta Pfizer telah digunakan oleh anak usia 12 hingga 18 tahun.
Dan selain 7 vaksin tersebut, BPOM tengah mengupayakan proses registrasi terhadap 4 vaksin lain.
Sinopharm, vaksin Moderna, vaksin Pfizer, Comirnaty Pfizer, dan terakhir adalah vaksin Sputnik V.
Dari 7 tersebut ada 3 jenis vaksin yang telah dapat digunakan untuk anak usia 12 tahun.
Yaitu CoronaVac, vaksin COVID-19 PT Bio Farma, dan yang ketiga adalah Pfizer Comirnaty.